Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Petinggi dua perusahaan yang melanggar aturan PPKM.
Dijerat pidana oleh penyidik Polda Metro Jaya.
Mereka terancam pidana 1 tahun penjara atau denda maksimal 100 juta rupiah.
Dua orang tersangka merupakan Direktur Utama dan Manajer Sumber Daya Manusia PT DPI.
Berinisial RRK dan AHV.
Sementara satu orang lagi berinisial SD yang merupakan CEO PT LMI.
Kedua perusahaan ini kedapatan mempekerjakan karyawan mereka di kantor.
Menurut polisi, bidang usaha kedua perusahaan ini tidak termasuk kategori kritikal dan esensial.
Oleh karenanya, kedua perusahaan itu termasuk yang diwajibkan menjalankan pekerjaan dari rumah.
Polisi inspeksi mendadak semacam ini akan terus dilakukan agar pemilik perusahaan patuh.
Terhadap aturan PPKM demi keselamatan bersama.
Selain itu, dalam operasi justisi yang digelar bersama Satpol PP.
Juga ditindak sebanyak 103 perusahaan yang melanggar aturan PPKM.
Polisi kemudian menyelidiki.
Apakah ada unsur pidana yang dilakukan oleh ratusan perusahaan tersebut?
Mengupayakan maksimal para perusahaan-perusahaan yang non esensial, non kritikal ini.
Untuk segera mereka tutup.
Tidak mempekerjakan lagi pegawainya.
Nanti kami tinggal berkoordinasi apakah memang itu bisa ada pidananya di sana.
Itu akan berkoordinasi tetap.
Tetapi Gakum yang Gakum temukan.
Itu yang rata-rata adalah ada pidana, unsur pidana di pasal 14 di Undang-Undang Nomor 4 tahun 1989.
Tentang wabah penyakit menular.